Pameran Indonesia International Motor Show 2023 hari ini resmi digelar dan saat ini kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Reza Siregar dari Arena IMS 2023.
Reza, apa yang menarik dari gelaran IIMS 2023 tahun ini? Ya, selamat sore Rifana. Betul bahwa pameran otomotif Indonesia International Motor Show 2023 kembali digelar selama 11 hari, mulai hari ini 16 Februari hingga 26 Februari 2023. Jika Anda bertanya
Apa yang menarik? Tentunya kita ketahui bahwa pameran otomotif IIMS ini.
Atau menyuguhkan beberapa kejutan, di mana di antaranya pada tahun ini nantinya akan digadang-gadang akan terjadi 16 launching kendaraan, baik kendaraan dengan berbahan bakar fosil ataupun berbahan bakar EV.
Pada hari ini tadi ada beberapa brand yang telah meluncurkan kendaraan terbarunya, di antaranya adalah produksi mobil nasional yaitu brand SMK.
Di mana mereka meluncurkan dua prototipe mobil listrik, yaitu SMK Bima EV Cargo Van dan juga Passenger Van.
Dan juga tadi terdapat perusahaan asal Korea Selatan yaitu Hyundai yang telah meluncurkan Hyundai.
Dan juga dapat saya perlihatkan kepada Anda, Rifana, bahwa pada hari pertama pagelaran IIMS 2023 ini situasinya cukup ramai.
Ini tidak terduga karena memang jika kita melihat tahun sebelumnya ini di hari pertama, di hari biasa begitu ya.
Di saat orang masih kerja ini tahun lalu tidak begitu seramai sekarang.
Namun ini antusiasnya cukup tinggi di tahun ini, di mana nantinya kita ketahui terdapat 165 brand.
Yang telah terdaftar sebagai peserta di antaranya adalah brand-brand makanan, minuman, dan juga aksesoris.
Dan 45 brand di antaranya adalah brand kendaraan roda 2, roda 4, dan juga kendaraan listrik.
Dan untuk tahun ini mengusung tema Bringing Opportunity for Automotive Society Together atau disingkat menjadi BOOST.
Di mana diharapkan IIMS ini dapat menjadi wadah atau ruang temu bagi para pelaku bisnis dan juga para komunitas.
Hingga konsumen di industri otomotif Indonesia.
Jika kita berbicara mengenai industri otomotif ini memang kita ketahui bahwa semenjak pandemi COVID-19 hingga saat ini.
Industri otomotif Indonesia terus berusaha untuk mencapai pencapaiannya saat sebelum pandemi menyerang Indonesia.
Di mana pada tahun ini ditargetkan akan ada transaksi keuangan sebanyak 3,8.

Dengan total target pengunjung sebanyak 400 ribu orang selama 11 hari penyelenggaraan.
Ini meningkat jika dibandingkan dengan tahun lalu, di mana pada tahun lalu target transaksi keuangan yang diberikan oleh penyelenggara adalah sebanyak 3,4 triliun rupiah.
Dengan total pengunjung yaitu 378 ribu.
Tentu angka ini masih dapat dikatakan lebih rendah jika kita bandingkan dengan IIMS pada tahun 2019, yaitu sebelum pandemi.
Di mana yaitu pada tahun
2019, waktu itu transaksi keuangan mencapai 5 triliun rupiah dengan pengunjung sebanyak 528 ribu orang.
Dengan unit yang terjual yaitu sebanyak 15.928 unit.
Dan untuk tahun ini juga digadang-gadang menjadi tahun bagi kendaraan listrik.
Ataupun banyak sekali brand-brand yang memunculkan kendaraan listrik mereka.
Karena kita ketahui memang dari tahun ke tahun saat ini, apalagi saat pemerintah Indonesia sudah menggadang-gadang.
Bahwa kita harus beralih dari bahan bakar fosil menuju bahan bakar dengan tenaga listrik.
Ini banyak sekali brand-brand otomotif yang cukup bersaing di berbasis tenaga listrik ini.
Di mana kita ketahui bahwa pada tahun 2020 lalu.
kendaraan listrik yang terjual ini hanya sebanyak satu tiga ratus enam belas

Dan di tahun lalu meningkat pesat, yaitu 20.671 unit kendaraan listrik yang terjual.
Dan diharapkan pada tahun ini kendaraan listrik dapat terjual lebih banyak lagi dibandingkan dengan tahun lalu.
Karena memang jika kita melihat dari pemerintah Indonesia sendiri.
Ini banyak sekali keuntungan-keuntungan yang diberikan jika para konsumen membeli kendaraan listrik, di antaranya adalah bebas ganjil genap.
Lalu juga biaya yang dikeluarkan ini lebih sedikit jika membeli bahan bakar minyak begitu.
Dan saat ini juga pemerintah Indonesia juga terus meningkatkan infrastruktur seperti SPBKLU ataupun SPKLU di Indonesia.
Tadi pagi telah dibuka oleh Presiden Joko Widodo pada pukul 10.30 waktu Indonesia Barat.
Di mana pada kesempatan tadi Presiden menyampaikan bahwa ia cukup senang dengan raihan pencapaian penjualan industri otomotif di Indonesia.
Di mana pada tahun 2022 ini pencapaian untuk mobil sendiri ini meningkat sebesar 18%.
Yaitu sebanyak 1.041.000 mobil dapat terjual.
Sedangkan untuk motor ini meningkat 3,3%.
Dengan pencapaian 5,2.
Juta motor ini habis terjual.
Namun walaupun baik dari sisi ekonomi,
Yang ditekankan oleh Presiden Joko Widodo tadi adalah soal kemacetan.
Di mana ia mengharapkan bahwa produsen otomotif ini dapat mempercepat atau mempertegas kembali ekspor-ekspor yang dapat dilakukan.
Agar nilai tambah lebih dan devisa ini dapat masuk.
Dan dapat saya sampaikan juga bahwa untuk dapat menghadiri pagelaran otomotif IIMS 2022.
Ini para pengunjung nantinya dapat mengunjungi.
Expo Kemayoran.
Dari hari Senin hingga Kamis pukul
Dan untuk di akhir pekan.
Dari pukul 10 pagi hingga pukul 9 malam.
Dan untuk biaya tiket sendiri.
Ini hari Senin sampai Kamis.
Dibanderol dengan harga Rp50.000.
Dan untuk akhir pekan ini meningkat jika dibandingkan tahun lalu.
Di mana tahun lalu untuk akhir pekan yaitu sebesar 70.
Dan untuk tahun ini.
Jika Anda ingin mengunjungi IIMS 2022.
Anda harus memanderol tiket dengan harga Rp85.000.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia.
Selamat bertugas kembali.